Assalamualaikum. Jubat. Cici, Cici Geboy bagaimana? Oh ya, sudah dikonfirmasi, Kang. Ya, tinggal.
Hari hanya saja semuanya teh beres. Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Jubat. Assalamualaikum.
Assalamualaikum, Kang Dasep.
Maaf Kang Dasep, mau tanya.
Tenda, kursi, sama meja. Jumat mau dipasang sekalian dengan panggung hiburan, begitu? Alhamdulillah.
Terima kasih banyak, Kang Dasep. Maaf ngerepotin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Badrun. Alhamdulillah.
Itu catering udah dikonfirmasi apa belum? Udah beres apa? Mudah-mudahan semuanya lancar ya, Pak.
Emak kok masih kepengen ngadain pesta?
Di rumah Mimin pasti sekarang nih pada repot.
Ada panggung, ada musik, tamunya banyak.
Pernikahan Dede juga udah meriah kok, Ma.
Beda deh. Di sana mah pesta besar-besaran. Kita mah cuma selamatan.
Emak gak boleh ngomong gitu. Dede udah bahagia kok, Mak.
Tiba-tiba saya kok seneng ya denger Esi hamil lagi. Febri punya adik.
Masih lama, Kum.
Doi, pengertiannya sebentar lagi itu maksudnya beberapa tahun ke depan.
Bukannya nanti malam.
Aduh, Udah, kalau saya mah mendingan diem aja deh.
2 tahun lagi, Doi.
2 tahun lagi kenapa, Kum?
Febri SMA nya 2 tahun lagi.
Kamu hebat, Kum. Kamu tahu semuanya.
Kalau Febri SMA, Febri pasti sudah sibuk dengan teman-temannya.
Di rumah tinggal saya sama Esi.
Kalau ada adiknya kan ada yang gantiin.
Kamu mah kum, pikirannya udah kayak orang tua beneran aja.
Sepertinya tuh kita ini udah kakek-kakek gitu loh.
Kalau anaknya Idoy, anaknya Aceh, anak saya udah besar.
Tapi si aku masih punya anak bayi.
Saya temenin kamu, Kum.
Nanti kan saya juga punya anak.
Dari dokter Clara, Entin sama.

Nanti anak saya pasti nggak akan jauh beda umurnya sama adiknya Pebri.
Nanti adiknya Pebri kita jodohin sama anak saya.
Kita double besan, Kum.
Persaudaraan kita teh makin kental, Kum.
Ngerti, Kang Dadang.
Ngerti nggak tadi? Katanya ngerti.
Nih dengerin Kang Dadang ya.
Nanti kalau Febri itu punya adik perempuan.
Nah, nanti adiknya itu dijodohin lagi sama Edward.
Jadi Edward tuh punya istri dua.
Kali ini pikiran kamu teh sejalan sama saya, Doi.
Selamat ya, Doi.
Emak gede ambekan.
Nggak mau salaman sama saya, Ceng, Kang Dadang?
Tahu tuh. Nggak sejalan.
Ya, Doi, kita nongkrong di pos ronda yuk.
Kan di sini kita juga udah nongkrong.
Di sini kan orangnya lagi ambekan.
Waalaikumsalam sob.
Semuanya itu sudah siap.
Semuanya sudah siap.
Sebentar lagi akan sampai tujuan.
Kalau dibalik 6 bulan yang lalu teh.
Rasanya nggak mungkin.
Itu teh buah kesabaran kamu sama si Dede.
Saya teh salut sama kalian berdua.
Ya, itu kan karena Kang Koswara juga.
Saya juga terima kasih pisan sama Kang Koswara.
Koswara banyak kasih masukan.
Nanti kalau saya udah berumah tangga.
Terus sering cekcok.
Sering banyak masalah.
Saya akan selalu ingat omongan Kang Koswara.
Saya akan selalu ingat.
Kalau mendapatkan Dede itu tidak gampang.
Masih nggak percaya, Kang?
Sabtu nanti 4 hari lagi.
Saya dan Dede akan jadi suami istri.
Kang Koswara teh dulu juga gini nggak?
Sama atuh sob, deg-degan.
Ntar mah dibuatin sama Dede kopinya.
kamu gak pulang seb
Kamu nggak pulang, Sep?
Terserah saya atuh, Dung.

Asep kan beda, nggak kayak kita.
Dia kan harus mandi Ronaldo.
Ya, Dang.
Dung.
Udah pulang tuh.
iya ya udah pulang dulu ya
ya udah pulang dulu ya